Juta, Pak.
Semoga uang ini bermanfaat untuk Pak Bima.
Pak Bima dan keluarga masih bisa menempati rumah ini.
Sampai Pak Bima mendapatkan rumah kontrakan.
Betul, karena kebetulan pembelinya masih ada di luar kota.
Dan ini harganya sudah cukup tinggi.
Dan itu kalau Bapak mau lepas.
Kalau enggak ya udah.
Tolong tambah lagi, Pak. Masa cuma segitu?
Lagi pula kan kondisi motornya masih bagus.
Dan itu kalau kamu mau, kalau enggak ya udah.
Iya deh, Pak. Saya mau.
terima kasih pak
aku mau ke rumah

Pak Bima, Ini total tagihannya 170. Iya, Bu.

Itulah balasan anak yang durhaka.
Betul, Om. Sampai sekarang kondisi dia tuh masih sangat menyedihkan.
Dan dia belum sadarkan diri.
Ah, biarin aja.
Itu sudah bukan urusan kita kok.
Iya, Pak, bener. Biar dia tahu rasa.
Emangnya enak apa nikah sama orang miskin?
Nah, kita lihat aja nanti.
Dia akan datang menyembah-nyembah untuk pinjam uang.
Bima yang sombong dan miskin itu mau datang kemari.
Sebenarnya tujuan saya ke sini.
Saya cuma mau nyampein kabar masalah Rida.
Kalau yang lain-lain.
Saya nggak mau ikut campur.
Jadi saya permisi pulang dulu ya.
Oh, ya, Naifan.
Papa, Wita punya ide.
Gimana kalau kita sekarang ke rumah sakit?
Terus kita lunasin semua biaya rumah sakitnya.
Tapi kalau mereka mau cerai.
Tidak bisa, enak saja.
Saya tidak akan rela harta saya sepeser pun untuk dia.
Dan saya sudah bersumpah.
Tidak akan memberikan dan apa pun untuk.
Kamu sedang memikirkan biaya untuk perawatan istri kamu, kan?
Gak tahu, Bu.
Semuanya sudah Bima lakukan.
Untuk mencari tambahan uang untuk biaya pengobatan Rida.
Tapi semua itu.
Gak usah terlalu kamu pikirkan ya.
Nanti kamu malah sakit.
Ibu ikhlas jika harus menjual rumah ini, Nak.
Gak apa-apa, Bim.
Kita harus segera menyelamatkan istri kamu.
Jangan, Bu. Jangan, Bu. Jangan.
Ibu meninggal tidak membawa apa-apa, Bima.
Jadi jangan kamu pikirkan lagi.
Yang penting istri kamu cepat sembuh.
dan kita bisa berubah
Dan kita bisa berkumpul kembali ya, Nak.
Bima, kamu jangan khawatir, Nak.
Nanti sisa hasil penjualan rumah.
Bisa kita pakai buat ngontrak.
Ya, nggak apa-apa kan?
Kalau kita dari awal lagi?
Rumah ini adalah peninggalan almarhumah bapak.
Dan rumah ini adalah satu-satunya harta milik ibu.
Bima nggak rela ibu ngejual rumah ini.
Harta itu hanya titipan.
jika kita harus melepaskannya nak
Terima kasih, Ibu.
terima kasih ibu
Dok, papa saya kenapa bisa jadi begini, Dok?
Bapak mengalami tekanan darah yang sangat tinggi.
Bahkan ada pembuluh darah yang nyaris pecah.
Apa perlu dibawa ke rumah sakit?
Kita lihat dalam beberapa waktu ini.
Kalau tidak ada perubahan, baru kita bawa ke rumah sakit.

Sementara biarkanlah Bapak beristirahat.
Dan jangan banyak berpikir.
Tapi suami saya nggak apa-apa kan, Dok?
Mudah mudahan tidak terjadi seperti yang kita duga.
Baik, Bu, saya permisi.
terima kasih dok
Ya, Dok.
Ma. Ma.
Sekarang gak usah lagi bebani Papa.
Sama masalahnya Rida ya.
Mulai sekarang Papa jangan.
Berpikiran macem-macem ya, Pak.
Juta, Pak.
Bermanfaat untuk Pak Bima.
Pak Bima dan keluarga masih bisa menempati rumah ini.
Sampai Pak Bima mendapatkan rumah kontrakan.
Betul, karena kebetulan pembelinya masih ada di luar kota.
Jadi kami masih boleh menempati rumah ini, Pak?
Betul, Pak Bima. Alhamdulillah.
Makasih, makasih ya, Pak.
Baik.
Ini ceknya, Pak Bimo.
Pa, kok Mama diem aja sih?
Mama jangan diganggu ya, Mama lagi sakit.
Uti sama nenek aja ya.
Papa, Putri mau sama Mama.
Putri kangen sama mama.
Mama biar istirahat dulu ya, Nak ya.
Putri sama nenek yuk di kamar.
Halo, assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Maaf, Kak Wita. Saya cuma mau
Kasih tahu kalau Rida udah keluar dari
Tapi kondisinya masih belum pulih benar.
Itu urusan kamu. Kita semua di sini udah gak mau tahu.
Tapi Papa bersyukur.
Walaupun mama dalam keadaan seperti ini.
Seenggaknya kita masih bisa berkumpul.
Di kamar.
di rumah kita
Papa yakin Mama pasti bisa dengar apa yang Mama omongin ini.
Apa pun akan Papa lakukan.
Supaya Mama bisa sembuh.
Papa akan ngerawat Mama dan melakukan apa pun, Ma.
Buat kesehatan Mama.
Matahari paginya terang sekali. Wah, ini pas.
Untuk kesehatan kamu.
Kamu jadi lebih sehat dan sirkulasi.
Lihat ya, Rida.
Mama sebenarnya juga nggak tega.
Melihat keberadaan Rida.
Kita udah ngehina dia habis-habisan.
Aku akan selalu belajar untuk bersyukur.
Dan merawat kamu.
Apa pun yang terjadi.
Ternyata kita sudah salah menilai pernikahan mereka.
Allah sudah menjodohkan mereka, Wit.
Itu anaknya Rida.
Ini kan pemberian dari mama.
Kok Mama diem aja sih?
Seneng ya, Ma.
Papa pasti seneng deh punya cucu.